Balai Pelestarian Cagar Budaya melakukan penelitian terhadap patung berbentuk manusia yang ditemukan di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Tim arkeologi berasumsi awal patung ini berasal dari masa sebelum masuknya Islam di Sulawesi Selatan.
Selain mengambil sampel tanah di lokasi, tim juga memeriksa secara detail patung yang menyerupai perempuan berkonde dan bertelanjang dada ini.
Dari hasil penelitian sementara, patung yang terbuat dari batuan lempung pasir identik digunakan pada zaman dahulu sebagai batu nisan penanda batas wilayah atau simbol keagamaan.
Benda-benda serupa juga pernah ditemukan di beberapa daerah di Sulawesi Selatan dan Barat.
Namun patung dengan ukuran tinggi 120 cm ini memiliki keunikan, terutama di bagian kepala.
Tim arkeolog rencananya akan melakukan penelitian selama 3 hari untuk mengumpulkan data terkait patung.
Temukan malah sampai ke bagian barat Sulawesi, di Sulawesi Barat juga di daerah Mamasa ada ditemukan seperti ini. Sampai ke setengah ada juga. Bentuknya hampir mirip sama, Pak. Nah, untuk tipenya sendiri, ini baru kita temukan yang unik seperti ini. Biasanya kalau di daerah Bone itu dia bagian kepalanya dia berbentuk topi, misalnya topi Pak, topi songkok Bone.
Tapi ini lain di bagian kepalanya, di bagian ujungnya itu.